Banjir terus merendam, itulah yang terjadi di terowongan yang menjadi akses jalan warga di wilayah Ciagel, Kabupaten Serang, Banten.
Kondisi ini terjadi sejak 5 bulan lalu hingga saat ini jalan terus terendam banjir yang tidak kunjung surut.
Genangan akan semakin parah jika turun hujan.
Kondisi kian parah karena sungai memang lebih tinggi dari jalan sehingga membuat genangan air bertahan di terowongan dan menjadi seperti kubangan berbau menyengat.
Namun, mau tidak mau warga tetap harus melintasi jalan ini untuk beraktivitas sehari-hari.
Bagi warga yang mengendarai kendaraan roda 2 harus ekstra berhati-hati agar tidak terjerembab di tengah genangan banjir yang ketinggiannya mencapai 60 cm.
Dan jika turun hujan akan naik hingga 1 meter.
Sehingga tidak bisa dilintasi.
Menurut warga, kondisi seperti ini terjadi sejak pembangunan yang tengah dilakukan pihak Tol Tangerang Merak.
Warga mengaku sudah melapor kepada pelaksana proyek pembangunan di akses tol Tangerang Merak.
Yang merupakan kewenangan Kementerian PUPR dan pemerintah daerah.
Namun, belum ada yang merespon keluhan masyarakat ini.
Harganya kan pada mogok, jadi merugikan sekali kalau ini terowongan banjir terus.
Mohon minta itunya diperbaiki.
Banjir udah berlangsung berapa lama?
Udah ada.
Tiga proyek ya.
Semenjak ada proyek tol, jalan terowongan ini.
Untuk sementara, meski setiap hari harus berbasah-basahan dan kotor karena tidak ada pilihan,
Warga terpaksa bertahan melintasi jalan ini.
Adi Mazda, Serang, Banten.